Sementara itu, Jumat malam pemudik sepeda motor memadati Jalan Inspeksi Kalimalang, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Selain membawa barang bawaan yang memenuhi motor, para pemudik juga membawa anak-anak yang masih berusia balita.
Jumlah pemudik yang menggunakan sepeda motor terus mengalami peningkatan.
Jumat malam, pemudik sepeda motor memadati Jalan Raya Kalimalang.
Sebagian pemudik lebih menggunakan sepeda motor dikarenakan merasa lebih nyaman dan lebih cepat sampai ke tempat tujuan dibandingkan menggunakan transportasi lainnya.
Pemudik sepeda motor asal Jabotabek ini lebih memilih melakukan perjalanan malam hari, menghindari panasnya terik matahari.
Selain membawa barang bawaan yang berlebih, tak sedikit pemudik yang juga memboncengkan anaknya.
Padahal ini membahayakan keselamatan para pemudik.
Dari Bekasi mau mudik ke Subang.
Biasanya berapa lama nih sampai
Kira-kiranya 2 jam kalau nggak macet.
Ya, motor lebih enak lah, lebih bisa nyalip-nyalip gitu.
Bang, nggak takut bang, buat anak kecil bang?
Nggak takut bawa anak kecil, bahaya.
Orang di tali ini.
Kesiapan fisik, pengecekan sepeda motor, serta jumlah penumpang dan barang bawaan harus diperhatikan oleh pemudik sepeda motor.
Jumlah pemudik sepeda motor diprediksi akan terus meningkat hingga menjelang H-3 Lebaran.
Sejak Sabtu dini hari hingga Sabtu pagi.
Ribuan pemudik sepeda motor terus membanjiri jalan-jalan di Kabupaten Karawang.
Selain kendaraan roda 2,
Kendaraan roda 4 pun terus mengalir dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah dan Cirebon.
Untuk mengantisipasi kepadatan kendaraan,
Petugas kepolisian memberlakukan sistem buka tutup akses jalan menuju Kota Karawang.
Minimnya petugas yang berjaga di pertigaan Tanjung Pura Karawang.
Membuat sebagian pemudik kebingungan menentukan arah tujuannya.
Meski papan penunjuk arah terpasang,
Banyak pemudik yang berhenti untuk memastikan arah tujuannya.